Nah, supirnya itu pasti punya anak.
Nah, anaknya itu mungkin masih kecil dan belum disunat.
Kita bagiin aja biar anaknya si supir dan pembantu bisa sunat di Kunanta.
Iya, itu mana.
Sungguh ide yang bagus.
Ani kan gak punya duit, Bos. Please.
Eh, ente jangan ngibulin aneh.
Aneh tahu kalau ente bohong, hidungnya makin maju.
Bos, kalau nggak percaya periksa aja nih bos nih.
Coba, iya, bagus.
Udah.
Ane udah nggak pegang ente, masih geli aja.
Eh, ane tahu ente kalau nyimpen duit di mana, Dul?
Dah, di sini nih.
Deh, ya kan?
Set ngeluarinnya atu-atu ya, mesti dipirit kayaknya.
Kayak main gaple.
Iya. Nah.
Lagi. Kan ya. Jatahnya buat nikah sih bos itu. Balikin lah, Bos.
Iya, tapi ini berkah. Allah yang balikin ntar.
Ayo deh, yuk.
Bos, di tanah tuh, Bos. Nah, nih.
Anak bapak mau sunat sunatan aja, Pak.
Di Kunanta, Pak, gratis, Pak. Nih.
Insya Allah, makasih ya.
Ya, sama-sama, Pak.
Pak, pak, pak.
Nih Pak, Bapak udah punya anak kan, Pak?
Nih, sunatan aja, Pak, di Kunanta.
Ada apa?
kamu udah tempelin di bush
Udah banyak ya.
Udah kak, aman kak.
Sekarang yang dikit lagi.
Kita nempelin di sana aja.
Ini aja.
Kok ini jadi berantakan?
Perasaan tadi udah ditempel sini.
Kok sekarang udah gak ada?
Sun, kira-kira siapa, Sun?
Kayaknya kita harus siap-siap pasang kuda-kuda, sob.
Mereka nantangin, Ban.
Sikat aja, Bu.
Hahaha.
Kamu berani sama aku?
Tapi mati mutan Lukman.
Sobri, kita kan disuruh untuk nyebarin selembaran yang itu ke perkampungan.
Kenapa di perumahan sih?
Karena di perumahan itu sungguh orang-orang yang kaya.
Nah, ini paling kalau dia yang sunat pasti.
Itu di rumah sakit.
Bukan di pondok pesantren Kunanta.
Ya, aku tahu.
Kan orang kaya itu pasti punya pembantu.
Nah, supirnya itu pasti punya anak.
Nah, anaknya itu mungkin masih kecil dan belum disunat.
Kita bagiin aja biar anaknya si supir dan pembantu bisa sunat di Kunanta.
Sungguh ide yang bagus.

Semangat anak-anak disunat kalau begini.
Wah, ini ungunya.
Wah, ungunya galak.
Ini kayaknya paling super nih.
Ane pikir gantungan baju.
Udah, jangan protes.
Nanti jauh dari surga. Eh.
Ini jilbab kayaknya cakep bener kalau dipakai sama Ustazah Nurul, calon bini ani.
Mbak, Mbak.
Aduh, ini model lama, Pak. Gak pantas buat Bapak.
Ada model terbaru.
Astagfirullahaladzim, bukan buat aneh.
Oh, kirain buat bapak.
Nanti saya ambilin ya, Pak. Bentar.
Wah, Bos, pasti Ustazah Nurul seneng banget sama si Bos ya.
Ini model terbaru, bisa dipakai bolak-balik.
Maksudnya bolak-balik bagaimana bolak-balik?
Ini kan warna biru. Besoknya bisa pakai warna merah, Pak.
Gitu ya.
Jadi beli satu dua model dong ya?
Iya, benar, Pak.
Bisa dimasukin di stylin sama dua pasang baju dong ya, yang warnanya beda ya.
Ya udah deh. Udah bungkus, Bos.
Oh ada, bentar ya Pak, saya ambilin dulu.
Bos, itu udah bagus sih, Bos.
Dulu, cari yang lebih bagus.
Bukan kau tak perlu harta.
Sempurna permata.
Indah hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena harta.
Hati yang mulia.
Itulah.
Dunia. Oh, oh, oh.
Ayo. Nah, ya. Dah.
Istirahat ya.
gak jadi ustaz
Gak jadi wis, Pak Ustadz. Gak apa-apa ora.
Ya, ada apa?
Gak jadi lagi.
Oh, nggak manggil ya?
Ya, buat jaga-jaga aja.
Siapa tahu kamu manggil lagi.
Lagi sebetulnya kamu ada apa sih?
Kalau memang ada yang mau diomongin.
Omongin aja, jangan ditahan-tahan.
Ingat, malu bertanya sesat di.
Oh iya, tapi bentar, Pak Ustadz.
Kan sekarang aku lagi nggak di jalan.
Sesat di kamar.
Pokoknya di mana pun kamu berada.
Kamu malu bertanya, kamu sesat aja pokoknya.
Di sawah, malu bertanya, sesat di sawah.
Pokoknya simple lah.
Sesuai ruang dan waktu ya.
Nanya yang banyak.
Perbedaannya orang yang udah sunat.
Sama yang sing belum sunat itu apa ya, Ustadz?
Soalnya aku nih bingung tenan.
Aku udah sunat atau belum?
Soalnya aku tuh mau nanya ke Pak.
Tapi pas orang ono udah nggak ada.
Bedanya apa ya?
Udah tahu kan?
Senyum senyumnya kayak orang tahu.
Aduh, gimana ya?
Ah, udah gini aja.
Ya, langsung dicek aja.
Oh lah gitu terus.
ya udah gini lah ustaz
Eh, jangan, jangan di sini.
Jangan di sini dong. Ah.
Katanya disuruh buka, ya udah tak buka.
Ih, jangan buka di sini kada.
Ustadz, ah gimana sih?
Nanti aja di kamar mandi ya.
Supaya kamu bisa leluasa lihatnya.
Ya.